Saya nggak terima. Saya nggak terima. Tidak, saya tidak terima. Saya juga ngerekam Anda. Saya tidak terima. Saya diperlakukan kayak begini. Nggak.
Protes keras terus dilayangkan seorang pengemudi taksi online saat terjaring razia derek.
Yang digelar petugas Sudin Perhubungan di Jalan Pramuka Sari, Cempaka Putih, Jakarta Pusat, Kamis pagi.
Petugas yang mencoba menjelaskan kesalahan dirinya yang parkir sembarangan.
Justru dibalas ceracauan pengemudi yang terus meluapkan kekesalannya.
Dirinya tak terima kendaraannya diderek petugas dan mengaku hanya berhenti sesaat.
Untuk menerima panggilan telepon dari orang tuanya.
Ia juga mengaku mesin mobil dalam keadaan hidup hingga tak masuk dalam kategori parkir sembarangan.
Kendati terus protes, petugas tetap menderek kendaraan karena dianggap menyalahi aturan.
Video seorang emak-emak tak
Terima di stop Polantas di Bener Meriah, Aceh, viral di media sosial.
Dalam video, seorang perempuan yang mengendarai motor berhenti di depan anggota Polantas.
Polisi hanya menganggukkan kepala saat emak-emak itu berteriak dan bertakbir.
Kemudian tancap gas meninggalkan lokasi.
Berdasarkan informasi dari Detikcom, Kasubag Humas Polres Bener Meriah.
Ipda Iwan Aka mengatakan peristiwa itu terjadi di Simpang Pantai Raya, Jalan.
Raya Wih Pesam sekitar pukul 7.30 Rabu 25 November.
Ia diberhentikan polisi karena tidak mengenakan helm.
Saat diingatkan petugas, ibu tersebut mengeluarkan makian.
Dan memarahi petugas dengan kata-kata yang tidak pantas.
Tim Liputan CNN Indonesia.